Suka menduga-duga gitu ah. Bisa nggak sih Babe dan Ibu berhenti bersikap seperti itu? Karena pertengkaran Babe dan Ibu yang
Selalu dilakukan itu sudah menjadi teror yang kian menghancurkan.
Jika aku memang berjodoh dengan Rumana.
Maka mudahkanlah ya Allah.
Mudahkanlah hati kami untuk bersatu, ya Allah.
Baik-baik aja, kenapa sih?
Emang ada yang aneh ya, Mpok ya?
Ya emang ada yang aneh.
Lo kelihatannya sedih banget.
Kayak orang lagi stres berat.
Perubahannya 180 derajat.
Apa nggak aneh tuh?
Babe kagak sedih.
Syukur deh kalau gitu.
Ya buktinya kemarin.
Foto Rumana udah gak ada kan?
Sekarang muncul lagi.
Emang masalah buat Mpok?
Mudah-mudahan lu gak kenapa-kenapa ya.
Tunggu sebentar, Pak Haji.
Lu sengaja ngejar gua.
Di sidang jemaah tadi, ya kan?
Supaya Pak Haji jangan nerusin.
Apa yang Pak Haji omongin tadi.
Masalah buat lo.
Bukan masalah buat kami, Pak Haji.
Tapi justru jadi masalah buat Pak Haji sendiri.
Eh, lu jangan sembarangan ngomong ya.
Pak Haji, dengerin nih ayah punya saran ya Pak Haji ya.
Kalau Pak Haji Sulam sebagai orang tua angkat.
Atau si Saipul orang tua kandungnya si Joni ya, Pak Haji ya.
Mereka merasa tersinggung apa yang diomongin sama Pak Haji.
Mereka bisa melapor balik Pak Haji.
Apa yang udah Pak Haji omongin.
Dan merusak nama baik si Joni.
Emangnya salah.

Pak Haji itu udah menuduh John itu teman copetan si Topan.
Padahal kerjanya John itu cuma pengasong doang.
Bukan gitu cara memahaminya.
Kalau si Jody itu ikut ikutan sama si Topan yang pencopet itu.
Kalau memang si Joni anak yang baik.
Kan tidak perlu takut.
Apa yang udah Pak Haji omongin di sidang tadi.
Rekaman ini udah menjadi bukti, Pak Haji.
Kalau Pak Haji Sulam mau menuntut Pak Haji Muhyiddin.
Au ah, capek ngomong sama kalian yang tidak tahu hukum.
Lu pikir gua kagak tahu hukum?
Alah, baru juga calon S2.
Apa lu berani sama dia?
Gua aduin, ha?
Oke, kalau Pak Haji mau nantangin.
Yang jelas nih Pak Haji ya.
Ayo makin simpati sama Pak Haji Sulam tuh.
Kalau Pak Haji Sulam mau membuat surat kuasa ame aye.
Ayo mau ngedaftarin pengaduan pencemaran nama baik si Joni.
Oleh Pak Haji ke kepolisian.
Kasusnya bisa naik ke pengadilan, Pak Haji.
Pasti bisa kena pasal 300.
Tentang fitnah junto pasal 310 KUHP.
Tentang pencemaran nama baik, Pak Haji.
Kalau Pak Haji mau ngadu sama calon mantunya Pak Haji soal hukum.
Aye tunggu di pengadilan.
Siap-siap aja deh, Pak Haji.
Pak Haji bisa kena 9 bulan penjara.
Eh, lu kok gitu sih sama gua? Gua.
Ini bendahara masjid, tahu?
Tega amat lu.
Mau memperkarai gua sebagai orang tua.
Masalah tega kagak tega mah Pak Haji.
Tergantung Pak Haji dalam bertindak dan berucap, Pak Haji.
Bener-bener si Muhyiddin eta.
Jelas-jelasnya sudah semua orang memutuskan bahwa.
Perkaranya dia masih saja ngotot, Ngelan.
Udah, Mang Ojo.
Kan Mang Ojo sendiri yang bilang.
Kalau urusannya udah hatam.
Ya udah, nggak usah dibahas lagi.
Iya, Mang Ojo, bener.
Permasalahannya udah selesai.
Iya sih, Cing.
Tapi kalau saya sudah emosi berbicara sama Haji Muhyiddin.
Saya itu susah hilangnya.
Dan sampai sekarang darah ini masih ada di embun-embun.
Makanya ubun-ubunnya diajak ngaji.
Biar kagak ngebul tuh ubun ubun.
Jadi nggak gampang emosi.
Joni juga jangan dengerin tuh omongannya Haji Muhyiddin.
Ntar kayak Mang Ojo tuh.
Iya be, insya Allah kagak jadi masukin hati.
Ya udah bagus kalau gitu.
Abah seneng ngedengarnya.
Tapi ingat ya.
Jangan ngebahas ini ke emak atau ke umi.
Ini tahu nya itu tuh orangnya sensitif.
Juni juga takut ntar kalau dikasih taunya jadi kenapa-napa.
Walaupun lo masih muda, tapi perasaan lo sensitif.
Lo tuh empatinya gede ke orang lain.
Gue yakin nanti kalau udah gede, lo bakal jadi gentleman sejati.
Gentleman sejati itu apa, Be?
Nemu di mana tuh bahasa dia?
Gentleman itu bahasa Inggris.
Ya nggak tahu, emang kok guru bahasa Inggris?
Tukang herbal sok berbahasa Inggris.
Kenapa gue merasa dipermainkan Rumana ya?
Mulai kandas ngejar dia kalau kayak begini.
Be, kenapa sih si Ramadi ini belakangan ini nih banyak bengongnya?
Makin hari tuh bengong tuh makin banyak, makin berlipat-lipat.
Ibu rasa nih dia udah mulai merasa nih kalau si Rumana tuh mainin dia.
Ya, bagaimana Rumana bisa berusaha mencintai Ramadi?
Nah, setiap ketemu ibu selalu diteror.
Ebe, kalau namanya cinta mau diteror kayak apa pun juga nggak mempan.
Ibu yakin Rumana tuh udah mulai berpikir.
Ya dia gak mau dong tiba tiba menjadi tua.
Gara gara Anggi sama Bayu manggil dia ibu.
Kan dia sendiri belum punya anak.
Iya, kasian juga si Ramadi itu.
Ya kasian kalau dia itu udah salah pilih calon istri.
Bukan, bukan itu maksud.
Kasiannya tuh ya.
Kok masih ade gini hari ibu yang cuma ngikutin seleranya sendiri.
Daripada memberi support kepada selera anaknya yang bakal menjalankan perjodohan.
Ya, Babe sih merasa terlalu banyak ikut campur.
Jadi anak kita.
Bu, Ramadi itu kan udah besar.
Udah bisa nentuin jalan hidupnya sendiri.
Ngapain pakai diatur-atur begitu?
Kalau dia mau.
Iya, Babe yakin kalau Ramadi sama Rumana bener-bener bisa jadian.
Dan itu awal dari kehancuran keluarga kita.
Alah, suka menduga-duga gitu ah.
Bisa nggak sih Babe dan Ibu berhenti bersikap seperti itu?
Karena pertengkaran babi dan ibu yang selalu dilakukan.
Itu sudah menjadi teror yang kian menghancurkan hati Ramadi.
Kok teror sih, Di?
Siapa yang neror?
Ramadi tahu, Bu.
Karena setiap kali ketemu sama ibu, ibu selalu neror dia.